Dan untuk membahasnya sudah ada Kabid Humas Polda Gorontalo, Kombes Pol Wahyu Tricahyono.
Selamat malam waktu Gorontalo, Pak Wahyu.
Selamat malam, Mas Iqbal.
Pak Wahyu, bisa dijelaskan bagaimana sebenarnya penyelidikan terakhir terkait kasus ini?
Dan penyalahgunaan seperti apa yang dilanggar oleh korban?
Baik, Mas Iqbal, jadi perlu saya sampaikan di sini.
Terkait peristiwa yang terjadi, ini ada tiga hal yang sedang diproses ataupun diusut oleh Polda Gorontalo.
Yaitu terkait pelanggaran SOP dan penyalahgunaan kewenangan.
Kemudian terkait kasus 338 sendiri tentang pembunuhan.
Serta Undang-Undang Darurat Nomor 12 Tahun 1991 tentang kepemilikan senjata api ilegal.
Penyalahgunaan kewenangan ini berdasarkan dan pelanggaran SOP.
Ini berdasarkan hasil pemeriksaan Bid Propam Polda Gorontalo.
Ini terhadap korban ini melanggar pasal 13 ayat 1 huruf E dan F.
Perkap 14 tahun 2011 tentang kode etik profesi Polri.
Selain terhadap korban, ini juga terhadap 7 anggota jaga lain.
Yang pada saat itu melaksanakan tugas jaga.
Dan terkait dengan hal ini Pak, apakah sebelumnya sudah pernah ada kasus serupa Pak?
Seperti halnya ada tahanan yang bisa keluar bersama salah seorang anggota kepolisian dan lain sebagainya begitu, Pak?
Selama ini belum ada.
Ini baru pertama kali terjadi, Pak?
Nah, Polda sendiri sudah melakukan pemeriksaan terhadap pelaku RY.
Nah, dari keterangan pelaku apakah
Hanya karena kesal atau ada motif lain ini, Pak?
Untuk sementara hasil pemeriksaan terhadap pelaku.
Maupun saksi-saksi yang lain ini masih berkisar karena sakit hati.
Terkait nanti berkembang, nanti kita lihat dari hasil penyidikan.
Untuk saksi-saksinya sendiri ini katanya dari pihak keluarga pelaku, Pak.
Atau bagaimana Pak? Mohon konfirmasinya.
Jadi untuk saksi-saksi ini kan ada sekitar 7 orang yang sudah diperiksa.
Itu daripada pelaku sendiri, kemudian adik daripada si pelaku atas nama RPY.
Yang juga sudah ditetapkan sebagai tersangka dan sudah ditahan.
Kemudian juga saksi dari istrinya pelaku.
Kemudian orang tua daripada pelaku juga, orang tua tiri.
Nah, ini terkait dengan kita kembali lagi soal pelaku yang bisa keluar dari tahanan itu sendiri, Pak.
Apakah sebenarnya kalau misalnya ada.
Faktor faktor tertentu tahanan bisa keluar, Pak.
Sebenarnya protapnya seperti apa?
Jadi perlu saya sampaikan.
Di dalam peraturan kepolisian Kapolri nomor 4 tahun 2000.
Itu terkait perawatan tahanan di lingkungan Polri.
Tahanan dapat dikeluarkan sementara dari ruang tahanan Polri untuk tiga hal.
Yaitu kepentingan penyidikan.
Kepentingan pribadi tahanan.
Dan juga keadaan perlu dan mendesak.
Namun dalam pengeluaran tersebut harus seizin dan atas penilaian daripada penyidik.
Dan harus dikawal oleh anggota Polri.
Pada saat kejadian apakah pelaku dan juga korban sempat ada pengawalan dari pihak kepolisian juga, Pak?
Dari hasil pemeriksaan tidak ada.
Jadi korban hanya sendiri membawa pelaku ke kediaman daripada pelaku.
Sejauh ini hasil pemeriksaan sendiri.
Apakah ada informasi terkait dengan hubungan antara pelaku dan juga korban, Pak?
Jadi perlu diketahui bahwasanya korban ini kan jabatannya sebagai Direktur Perawatan Tahanan dan Barang Bukti.
Sudah menjadi tupoksinya dan kewajibannya untuk melaksanakan pengecekan secara rutin terhadap kondisi tahanan.
Termasuk mendengarkan keluh kesah, siapa tahu ada tahanan-tahanan yang sakit.
Nah, kebetulan terkait kasus ini.
Ini ada keluh kesah daripada si pelaku terhadap korban di mana pelaku memiliki masalah keluarga.
Sehingga atas dasar inisiatif sendiri, korban ini memenuhi apa yang menjadi keinginan pelaku untuk bertemu dengan keluarganya.
Dengan batas waktu 15 menit.
Namun waktu yang diberikan ini tidak dipenuhi oleh pelaku.
Sehingga korban.
Sempat melakukan terjadi cekcok.
Korban melakukan.
Memukul daripada pelaku.
Kemudian pelaku sakit hati.
Masuk ke dalam kamar.
Ambil senjata ilegal yang sengaja disimpan secara ilegal.
Kemudian melakukan penembakan terhadap korban.
Mohon informasinya Pak Wahyu.
Ini kalau misalnya korban sempat meminta untuk keluar terkait dengan masalah keluarga.
Kalau kita boleh tahu.
Sebenarnya masalah keluarganya seperti apa, Pak?
Sehingga begitu penting.
Sampai harus keluar dari tahanan, Pak?
Ini yang kita masih dalami ya.
Masalah keluarga yang seperti apa.
Karena korban sendiri sudah meninggal.
Oke, berarti masih terus dicari tahu Pak ya?
Terkait dengan hal ini.
Nah, mohon konfirmasinya juga, Pak.
Ini pelaku ini betul tahanan kasus narkoba ini sejak kapan ini, Pak?
Jadi untuk pelaku RIJ ini.
Oleh Direktorat Reserse Narkoba.
Ini terkait penyalahgunaan narkoba.
Dan sudah ditahan di Rutan Polda Gorontalo sejak tanggal 14 Januari lalu.
Oke, ini berkaitan dengan.
Sekarang masih menunggu proses tahap 2-nya.
Berkaitan dengan pemakaian atau jual beli, Pak?
Oke, selanjutnya ini Pak.
Apakah pelaku ini mendapatkan izin, Pak, untuk pulang ke rumahnya?
Dari pimpinan Polda Gorontalo atau penyidik?
Tadi saya sampaikan bahwasannya di sinilah jadi kesalahan prosedur.
Mana korban ini mengambil inisiatif sendiri.
Untuk mengantar daripada pelaku ke rumah.
Tanpa sepengetahuan, tanpa seizin daripada penyidik.
Inilah terjadi kesalahan ataupun penyalahgunaan kewenangan maupun kesalahan prosedur.
Dan terkait dengan 7 anggota piket yang saat ini diperiksa juga, Pak.
Bagaimana hasilnya dan apa sanksi selanjutnya kalau misalnya benar benar terbukti melanggar SOP, Pak?
Terkait terhadap 7 anggota yang lainnya.
Ini masih dalam proses pemeriksaan dan pemberkasan. Nanti.
Nantinya setelah selesai diberkas, baru nanti akan dibawa ke dalam proses sidang Komisi Kode Etik.
Nanti di situ akan diputuskan.
Terkait dengan kejadian ini, apa selanjutnya yang akan dilakukan oleh khususnya dari Polda Gorontalo?
Terkait dengan kejadian ini.
Apakah ada perlakuan khusus lagi untuk lebih menjaga agar hal ini tidak terulang kembali, Pak?
Artinya kasus ini menjadi evaluasi bagi kita.
Khususnya dalam rangka pelayanan terhadap tahanan.
Sehingga mudah-mudahan ini tidak lagi terjadi di masa yang akan datang.
Kombes Pol Wahyu Tricahyono. Tentunya kita sama-sama menunggu bagaimana hasilnya.
Apakah ada hubungan khusus begitu antara pelaku dan korban?
Dan nantinya kita lihat dari hasil penyidikan oleh pihak kepolisian sendiri.
Terima kasih sekali lagi Pak Wahyu Tricahyono sudah berbincang dengan kami malam hari ini.